Ada apa, Mas Pur?
Gue mau jemput kamu.
Ih, gak usah.
Soalnya minggu kemarin aku masuk.
Uang jajan masih ada?
Ndin jalan dulu ya.
Jalan kaki aja.
Saya duluan ya.
Berapa, Bang?
Sah. Ah, 10. 10 itu kalau ke depan, ini ke pasar ya, Mbak. 10 deh. 15. 10. Jauh ya, Mbak. Yaudah deh.
Jalan kaki aja. Purno! Purnomo! Bur! Cang hijau!
Bur. Bang. Bur. Cang hijau.
Hujan orang. Kagak, Pak Haji. Pagi, Mbak.
Mau pergi ke mana kau nih? Kerja?
Enggak, hari ini aku off kerja.
Aku sekarang mau ke warung Bang Salim, mau beli gorengan.
Iyalah, hati-hati kau makan gorengan terus.
Nanti tenggorokan kau tuh bisa sakit.
Tak bisa kau bernyanyi lagi nanti.
Ih, apaan sih? Aku kan bukan penyanyi.
Maksud aku tuh bukan nyanyi seperti itu.
Tapi tak bercakap-cakap, cerewet kali pun kau.
Apaan sih? Aku gak ngerti ah.
Ah, ya sudahlah sana kau pergi.
Katanya kau mau ke warung Salim kan?
Mau cari siapa kau?
Mau tahu aja.
Ani udah berangkat kerja atau belum?
Dia lagi gak kerja.
Ani lagi off, katanya lagi ke warung Salim.
sampai jumpa lagi
Jadi kapan saya bisa ke rumahnya Neng Ani?
Mau ngapain? Mau meriksa rumah?
Bukan. Tapi saya mau lihat-lihat kaos yang Neng Ani jual.
Oh, yaudah siang ya.
Iya dah, ntar saya ke sono.
Jangan, gratis buat Neng Ani.
Makasih banyak ya, Bang Salim.
Udah, aku pulang dulu ya.
bukannya aja kenapa
Gue udah keliling-keliling.
Nggak ada yang butuh ojek.
Gue barusan dapet.
Saya juga barusan narik, Pur.
Mungkin lu kurang hoki aja kali.
Bukan kurang hoki, Jak.
Rezeki itu tergantung usaha sama doa.
Mungkin kamu kurang usaha sama kurang doa, Pur.
Kalau gini terus,
Nah, apalagi kalau kamu mau nikah, Pur.
Pengeluaran kamu pasti akan tambah lebih besar.
Kalau gini terus.
Mau dikasih makan apa anak istri gue?
Lu mau kawin sama siapa?
Belum tahu, Jack, gue juga masih bingung.
Ini yang enggak pakai telur.
Ini yang tambah telur.
Boleh nambah kerupuk?
Bentar ya, Bu ya.
Makasih ya, Bang. Ya.
Dia sering kemari.
Emang apa sih, Rin?
Pengen tahu doang.
Pengen tahu urusan orang aja lu. Eh.